Ilmu-ilmunya juga bukan cuma teknikal aja, Kak.
Basket tuh apa ya? Kayak keuntungan banget gitu loh buat aku.
Dari sana, di tempat saya berada ini, sudah tidak terlihat lagi dan sudah biru. Dalamnya sudah berapa dalam ini kita, Pak?
Bersama teman-temannya, ia bersiap melakukan pertunjukan musik gambus kolaborasi.
Jadi kayak bokap udah ngarahin lo ke mending fokus di basket aja lah.
Artinya informasi, keterangan, dan data-data tambahan yang didapatkan dari pagi sampai sore ini.
Nah, Cak, tadi kan kalau Cak Imin bilang di survei internal sendiri kan masih rata ya 30 persenan gitu.
Selain beras, pinang juga menjadi salah satu komoditas di kota ini.
Malapetaka dalam arti sangat membahayakan dari sisi material dan imaterial.
Padahal menurut gue kalau di 71 timnas sama semua.
Terus kalau untuk bisnis gue itu emang udah jalan ya, kita tinggal maintain saja.
Bahwa persidangannya diumumkan secara umum ataupun live.
Musibah di keluarga ya.
Terus kemudian mereka ingin nih menarik uang di SVB ini ke investasi yang lebih menguntungkan gitu.
Mengingat umur cadangan gas bumi mencapai 19